Dan melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kepala Pelaksanaan BPBD DKI Jakarta,
Babejo di Jakarta. Selamat siang Pak Subejo, bisa mendengar suara kami?
Bisa, selamat siang.
Pak Subejo, bisa diceritakan terkait penanganan pasca banjir yang sedang dilangsungkan Pak saat ini?
Ya, kami Pemprov DKI bekerjasama dengan seluruh stakeholder yang ada.
SKPD terkait, ya BPBD, Damkar, Satpol PP, Dinas Sosial, Sumber Daya Air, TNI Polri, aparat.
Bahu membahu melakukan upaya evakuasi warga yang rumahnya atau lingkungannya terendam banjir.
Dan dievakuasi ke tempat yang lebih aman.
Dan sampai saat ini sudah banyak juga penurunan.
Penurunan ketinggian.

Sudah mulai ada yang bersih-bersih lingkungan, sehingga ada penurunan dari jumlah lokasi yang tergenang dibandingkan 2 hari yang lalu.
Lalu Pak Subejo, bagaimana juga dengan proses evakuasi warga di wilayah Jakarta, Pak, khususnya terkait banjir ini?
Sudah kami lakukan, ada permintaan ya kita respon dan kita juga sudah siapkan.
Bekerja sama dengan semua stakeholder.
Yang memiliki perahu karet termasuk Damkar, Satpol PP, TNI Polri, relawan, ada PMI di sana juga, BNPB juga ada. Kita.
Kita kolaborasi ya, kita bersinergi gitu.
Lalu tadi ya Pak Subejo sempat menyebutkan ada permintaan begitu, berapa Pak kalau boleh tahu jumlah permintaannya?
Dan saat ini ada berapa jumlah korban yang meninggal dunia akibat banjir ini?
Kalau di Jakarta meninggal masih istilahnya ya 6.
Tercatat 6 itu, yang masuk ke kami itu 6, Jakarta ya. Ya.
Lalu permintaan evakuasinya sendiri, Pak, ada berapa jumlahnya?
Kalau jumlah ininya saya belum bisa jawab, tapi sedang dalam kolek data. Tapi banyak, yang jelas banyak itu.
Wilayah ada. Paling banyak Jakarta Timur, Selatan, dan Jakarta Barat.
Oke, lalu Pak Subejo, ini terkait antisipasi karena memang BMKG mengatakan
Bahwa ini belum puncaknya begitu hujan, Pak. Jadi bila hujan yang lebih deras atau lebih lebat kembali terjadi,
Apa antisipasi yang disiapkan, Pak?
Ya, kami tetap menyiapkan dan mengkoordinasi yang ada.
Kalau nanti ada penambahan dari jajaran samping TNI Polri dan juga relawan yang lain.
Termasuk kita juga siapkan logistik kebutuhan pengungsi.
Juga dari masyarakat, dari komunitas peduli bencana juga sudah menyiapkan bantuan untuk korban banjir Jakarta.
Kan tadi pagi sudah kami menandatangani semacam kerjasama seperti itu.
Sehingga bisa mengurangi atau bisa memenuhi kebutuhan pengungsi yang lebih baik.
Ya, Pak Subejo, terakhir apa himbauan yang ingin disampaikan kepada masyarakat, Pak? Jadi kami menghimbau pada masyarakat agar waspada dan untuk selalu mengupdate ya, memonitor perkembangan cuaca baik dari media sosial maupun dari informasi yang disampaikan oleh aparat, dan jangan nunggu air tinggi gitu. Kalau memang sudah ada kecenderungan naik ya segera lakukan evakuasi.
Evakuasi itu lebih mudah dan lebih aman dibandingkan kalau sudah.
Ya, baik, terima kasih Pak Subejo, Kepala Pelaksanaan BPBD DKI Jakarta.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.